Razia rutin PPKM pada Rabu malam di Desa Panciro, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan viral di media sosial.
Pemicunya, oknum Satpol PP menganiaya pasangan suami istri pemilik warung kopi.
Dalam rekaman CCTV serta rekaman ponsel, oknum Satpol PP sempat terlibat adu mulut dengan istri pemilik warung.
Sang oknum juga menganiaya pria pemilik warung yang merekam melalui ponsel.
Keributan baru berakhir setelah aparat kepolisian dan TNI datang melerai.
Pemilik warung mengaku saat kejadian warung miliknya telah tutup, namun dirinya sedang menjual kopi secara live di media sosial.
Kita sementara live, terus kalau kita live kan pasti putar musik.
Mungkin dia bilang kita putar musik, mungkin dia bilang ada pengunjung dalam.
Dia masuk semua ada 40 orang lebih, tidak ada satu orang pun pengunjung dia lihat.
Pasca kejadian, aparat kepolisian langsung menggelar olah TKP.
Kedua korban kemudian melaporkan penganiayaan ke Mapolres Goa.
Di tengah pemeriksaan polisi, istri pemilik warung jatuh pingsan dan dievakuasi ke rumah sakit.
Kami dari Polsek Bajeng menerima laporan bahwa terjadi penganiayaan.
Di mana pemilik kafe tidak menerima adanya tindakan oknum petugas PPKM.
Namun setibanya di SPKT, beliau kurang sehat, jadi laporannya pertengahan dihentikan.
Karena beliau ke rumah sakit.
Korban dalam kondisi.
Kondisi hamil, menurut informasi dan pengakuan korban sementara hamil 9 bulan.
Razia PPKM di sejumlah daerah memang banyak menuai pro dan kontra.
Sejatinya pelaksanaan PPKM bisa berjalan lancar jika petugas mampu memberikan pemahaman.
Akan bahaya
Penyebaran COVID-19 dan bukan mengedepankan arogansi.